Dengan dikerjakan oleh banyak ibu-ibu yang membantu saya selama ini membuat souvenir.
Kita akan berjumpa kembali pada waktu
Tuh. Terus masih ada kacang-kacang yang tidak terulek sempurna gitu loh.
Di sisi lain, protokol kesehatan di tengah pandemi pun jadi perhatian.
Berada di landasan pacu ketika Airbus diizinkan untuk mendarat di Bandara Haneda.
Silakan menghubungi kami dengan cara